Detik-detik kecelakaan maut yang terjadi Jumat siang di tikungan Jalan Raya Desa Banyuurip,
Kecamatan Ujung Pangkah, Kabupaten Gresik, Jawa Timur ini terekam CCTV.
Dua remaja yang berboncengan sepeda motor melaju kencang dan terpelanting ke arah berlawanan saat di tikungan.
Sepeda motor langsung menghantam truk box yang melaju dari arah berlawanan.
Tak lama setelah tabrakan, pengendara dan penumpang sepeda motor tewas di lokasi kecelakaan.
Dari hasil olah TKP, petugas Polres Gresik terungkap jika kedua korban masih berstatus pelajar SMP.
Saat itu berboncengan berjalan dari arah barat ke timur.
Pada saat itu memang jalan dalam kondisi menikung.
Dimungkinkan bahwa pengendara sepeda motor itu melaju dengan kecepatan tinggi.
Jadi tidak melihat bahwa ada jalan menikung hingga dia terjatuh.
Hingga membentur kendaraan.
Truk yang saat itu berjalan dari arah Betawa.
Sabtu siang kemarin, personel gabungan mengevakuasi mobil minibus yang tercebur ke laut di Dermaga 2 Pelabuhan Merak, Banten.
Proses evakuasi menggunakan alat berat dan melibatkan penyelam sipil untuk menemukan titik lokasi mobil.
Butuh waktu sekitar 2 jam untuk mengevakuasi mobil ini.
Jadi pengangkatan ini pelaksananya dibantu oleh.
Kren dan penyelam tradisional ya bersama kami dari Polairut, dari TNI.
Kami memonitor jalannya evakuasi.
Barang bawaan milik korban di dalam mobil dan yang tercecer ke laut langsung diamankan petugas.
Sementara korban yang sempat mendapatkan penanganan medis di RSKM Cilegon sudah dirujuk ke salah satu rumah sakit di Jakarta.
Jumat malam sekitar pukul 10 waktu Indonesia Barat, mobil ini tercebur saat akan masuk kapal.
Saat melintas di remdor, kapal tiba-tiba mundur sehingga remdor terlepas dari kuncian kapal.
Mobil yang berada di atas remdor pun tercebur ke laut.
Polisi yang menyelidiki kasus ini memeriksa petugas operator remdor dan sejumlah orang yang bertanggung jawab dalam pengoperasian kapal.